Hingga Selasa, hanya sebagian kecil pedagang di Pasar Tarumajaya Bekasi saja.
Yang telah menerapkan pembelian minyak goreng dengan KTP atau aplikasi Peduli Lindungi.
Salah satunya Rosid.
Meski tidak mengalami kendala saat menggunakan aplikasi,
Rosid mengaku omsetnya turun akibat pembatasan pembelian yakni 2 kg per orang.
Kalau saya pribadi sih merasa memang secara seorang pedagang memang kebantu ya.
Kebantunya memang harganya terjangkau.
Ya walaupun keuntungannya ya memang tipis gitu kalau dirasa.
Hal senada juga dirasakan oleh Suharni yang sehari-hari berjualan gorengan.
Ia terpaksa melakukan efisiensi penggunaan minyak goreng curah subsidi.
Yang ia beli untuk kebutuhan usahanya.
Ya nggak apa-apa sih, yang penting ya harga minyak terjangkau gitu aja.
Meski demikian, tidak sedikit pedagang minyak goreng yang memilih untuk berjualan seperti biasa.
Tanpa menggunakan aplikasi Peduli Lindungi atau NIK.
Saya nggak ikut kalau itu, nggak ikut program.
Ternyata langganan kita butuhnya apa lebih dari.
2 kilo kan, ada yang 10, 5 kan, bingung kita hanya kan yang gitu.
Pedagang berharap pemerintah mengkaji ulang kebijakan pembelian minyak goreng curah rakyat.
Yang dibutuhkan saat ini.
Adalah minyak goreng dapat dibeli dengan mudah dengan harga yang terjangkau.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.